Something that happened overnight. It's always part of the Singapore government's plan to open Singapore progressively and in a step-by-step manner ever since.
Terhadap rata-rata ekonom.
Ia dan suami memiliki selera tinggal di perkotaan yang tertata rapi, bersih, dan tenang.
Dipertimbangkan dengan sepenuh rasa hormat.
Oh gini, ternyata di Indonesia juga kayak aku coba salmon DNA juga di Indonesia.
Konsumen rata-rata memesan mukena, jilbab, dan sajadah sejak awal bulan Ramadan.
Namun setelah warga Gaza mengungsi ke selatan, justru wilayah tersebut juga tak luput dari serangan Israel.
Saya berkali-kali mengatakan, nanti ada kesempatan saya akan tunjukkan ya.
Dan akhirnya saya dapat sejenak beristirahat untuk mencicipi masakan saya.
Ya, ada data tambahan yang kemarin belum sempat masuk.
Argentina mengalahkan Australia, kita mengalahkan Australia.
Dan karena tadi ngegodoknya sampai 3 jam kurang lebih, jadi serasa si dagingnya berasa.
Itu kan kita melakukan komunikasi dan mayoritasnya mengatakan sudah cukup gitu ya, kita berjalan ke depan.

Barangkali saat dia dilukai ini merasa sakit, akhirnya tidak diteruskan. Berarti takut mati.
Sehingga memunculkan kesan eksklusif.
Jadi kan di kemarin kita tuh.
Adalah sebuah politik kenegaraan.
Karena amat memantik emosi.
Jadi bantalan tetap dipelihara.
Serta batu yang diyakini menjadi tempat Sunan Kalijaga bersemedi.
Namun di pasaran kami menemukan motor listrik itu yang harganya bersaing bahkan lebih murah daripada motor konvensional.
Sebab batunya padat dan tidak mudah pecah.
Iksan merupakan seorang dalang muda profesional dan sudah belajar tentang dunia dalang serta seni wayang sejak tahun 2012.
Mr. Johnson dari Dewan Kota Sydney.